Iya, luar biasa sekali ya. Mereka ini benar-benar full kostum begitu ya.
Bukan hanya sekedar kebaya dan juga kain batik begitu, tapi ini topinya sampai aksesorisnya itu lengkap sekali ya.
Dan mudah-mudahan juga sempat juga untuk memaknai arti dan makna dari baju yang dipakai itu juga.
Seperti batik yang saya gunakan ini, batiknya juga sangat khas sekali.
Bagus ya. Ini langsung ke tes saya ini, Ila nih. Jangan tes yang susah-susah dong.
Ya, bagus sekali karena Pokoknya saya pakai batik, Ila pakai baju kebaya.
Bukan encim ya, beda ya.
Ini kebaya Dengan warna merah putih, warna Indonesia.
Ini juga ada informasi dari seorang anak di Sukabumi, Jawa Barat yang memiliki rasa cinta yang sangat mendalam sekali.
Kepada bendera merah putih Indonesia, kebanggaan bangsa Indonesia.
Ia sampai mengoleksi bendera merah putih hingga mengambil bendera yang kotor lalu merawatnya.
Nah ini kalau misalnya.
Biasanya kan banyak bendera yang sudah berjatuhan segala macam dibiarin begitu saja.
Ini justru merawatnya.
Nah, dalam kesehariannya ini namanya Noval Rizkiana.
Anak berusia 4 tahun yang selalu membawa bendera merah putih.
Bahkan setiap kali keluar rumah dan melihat bendera yang tergeletak kotor,
Ia pun langsung mengambil dan juga mencucinya untuk dikoleksi.
Menurut keluarga, kecintaan Noval terhadap bendera merah putih timbul sejak ia masih umur 1 tahun.
Di mana selain mencintai bendera merah putih, Noval juga senang mendengarkan lagu.
Lagu Indonesia Raya.
Luar biasa, ini dari umur 1 tahun.
Namun kecintaan terhadap bangsa Indonesia ini sudah tumbuh begitu ya.
Sudah ditanamkan oleh orang tuanya juga ya terkait dengan bagaimana perjuangan pahlawan kita dulu.
Untuk membela bangsa Indonesia hingga merdeka sampai saat ini.